Beginilah aksi pelaku teror lempar batu ke kaca mobil yang belakangan marak terjadi di Surabaya.
Dalam rekaman video, tampak pelaku yang mengendarai sebuah sepeda motor langsung melempar batu ke arah kaca depan mobil.
Akibat lemparan tersebut, kaca depan mobil retak.
Aksi teror ini sempat menjadi viral di media sosial dan mengkhawatirkan sejumlah warga.
Namun berbekal rekaman tersebut, pelaku akhirnya berhasil ditangkap petugas Polsek Karangpilang, Surabaya.
Namun lucunya, saat dimintai keterangan, pelaku melakukan aksinya karena ada bisikan gaib.
Sementara dari hasil penyelidikan, pelaku sudah berulang kali melakukan aksinya di 5 TKP di Surabaya dan satu kawasan di Sidoarjo.
Dalam proses penyelidikan itu ternyata.
Peristiwa itu berulang, peristiwa itu berulang, berulang, berulang sampai 5 kali TKP di Karangpilang.
Selain menangkap pelaku, polisi juga mengamankan jaket serta sepeda motor yang digunakan untuk melakukan aksi pelemparan.
Sementara pelaku kini ditahan di Polsek Karangpilang, Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.